Cuma uang yang bisa jadi kembalian.
Mau pakai permen kek, mau sayur.
Yang bisa jadi kembalian ya cuma uang.
Menyerukan gerakan Cinta Bangga Paham Rupiah.
Sebanyak 1.200 peserta dari seluruh Indonesia.
Telah menghasilkan karya luar biasa.
Sejak 18 Oktober hingga 15 Desember 2021 lalu.
Terdiri dari 209 film pendek,
Wow, kreasi yang harus diapresiasi ya.
Apa namanya, komik sampai kepada film pendek.
Mungkin deh. Tapi teman-teman ini sambil kuliah.
Bisa bikin konten kreasi semacam itu.
Sudah menjadikan content creator yang luar biasa.
Terhadap karya-karya yang sudah masuk.
Banyak sekali karya yang segar.
Dan beragam dalam cara pembuatan animasinya.
Yang bagi saya sangat mengesankan.
Karena mereka bisa membuat.
Mungkin materi yang kesannya agak berat.
Dan mudah dinikmati gitu ya untuk masyarakat.
Saya excited sekali melihat karya-karya yang masuk.
Khususnya short movie di BI Nativest tahun ini.
Karena selain kualitas-kualitas yang sangat baik,
Cerita-ceritanya sangat lucu, menarik.
Pelajaran baru dan mengetahui banyak hal baru.
Nah, perlu diketahui Sobat Rupiah,
Merupakan bagian dari BI Netizen Festival.
Yuk optimalkan upaya agar rupiah berjaya.
Acara ini merupakan wadah milenial Indonesia.
Untuk berdiskusi dan mengasah kreativitas.
Para peserta juga dibekali workshop dari Dewan Juri loh.
Buat mengajak Sobat Rupiah berkontribusi nih.
Dalam mendorong kampanye Gerakan Cinta.
BI Nativest juga bikin sobat mampu mengasah diri.
Cara seperti ini kita mengajak teman-teman semua.
Para netizen, anak muda untuk sama-sama.
Karena yang edukasi ini nggak bisa cuma satu sisi.
Teman-teman semua untuk saling mengingatkan.
Di sinilah perlunya kita terus-menerus belajar.
Dan tetap berupaya untuk saling edukasi.
Cinta, bangga, paham rupiah.
Pastinya tetap semangat dong.
Apalagi bisa berkesempatan membawa pulang puluhan juta rupiah.
Dan dihibur oleh suara emas Lyodra Ginting.

Salah satu yang aku salut dari Bank Indonesia.
Memberikan space, wadah, ruang kepada anak-anak Indonesia.
Untuk berkarya, untuk berkreasi.
Nggak mungkin ragu kan berpartisipasi di Nativest selanjutnya?
Terus semangat untuk beri makna bagi Indonesia.
Satu kata untuk BI Nativest.